Keinformasi lain, tergelincirnya pesawat terbang Wings Air di Bandar Udara Ahmad Yani Semarang, Jawa Tengah.
Membuat seluruh jadwal penerbangan dari berbagai maskapai penerbangan Minggu malam dibatalkan.
Diduga pesawat tergelincir di runway 13 akibat cuaca buruk dan licinnya landasan.
Tergelincirnya pesawat terbang Wings Air di Bandara Ahmad Yani Semarang, Jawa Tengah.
Tidak luput dari perhatian Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Pesawat sama jalurnya.
Tiba di Bandara Ahmad Yani, Ganjar langsung melihat kondisi bandara yang masih ramai oleh calon penumpang yang menunggu kepastian.
Kedatangan Ganjar ke bandara juga ingin mengetahui kronologi kecelakaan pesawat dan pemindahan pesawat.
Dengan didampingi tim dari pihak Bandara Ahmad Yani, Ganjar menuju lokasi terjadinya kecelakaan.
Namun, awak media dilarang pihak bandara mengambil gambar kondisi pesawat.
Nah, ini mau kumpulkan airline dulu, masih coba untuk ngangkat pesawat biar bisa dipinggirkan dulu.
Kondisinya sementara gimana? Pak, kondisinya sementara, Pak? Ya, masih anu.
Masih nunggu diangkat, nunggu diangkat. Lagi tim Basarnas sama tim teknisnya lagi bekerja.
Pak, terus kondisi pesawatnya katanya agak miring dan sebagainya ya.
Bukan miring ya, pancen anu rodanya masuk satu. Jadi memang harus dipinggirkan dulu agar besok penerbangannya bisa dibuka.
Tim Komite Nasional Keselamatan Transportasi masih terus menyelidiki penyebab terjadinya kecelakaan Wings Air.
Dengan mengambil kotak hitam.
Pesawat.
Sementara itu, pihak bandara terus berupaya melakukan proses pemindahan badan pesawat meski waktu yang dibutuhkan cukup lama.
Alhamdulillah tidak ada korban jiwa dari penumpang sebanyak 68 orang.
Empat orang kru semuanya selamat.
Kemudian proses evakuasi yang sedang kita lakukan.
Harapan kita semuanya sebetulnya pukul 23.00 WIB ini sudah clear.
Sehingga kita bisa buka kembali.
Jadwal penerbangan 7 maskapai penerbangan pun terpaksa dibatalkan.